Soni Sandra, terdakwa pelecehan seksual terhadap 58 orang anak di Kediri, dikenal sebagai orang berpengaruh.
Di Kediri, pengusaha ini diketahui memiliki jaringan bisnis yang menggurita.
Dia juga rekanan pemerintah kota dalam sejumlah proyek pembangunan.
Di mata warga, Sony juga menampilkan citra sebagai orang yang baik dan santun.
Lantas seperti apa sepak terjang Soni Sandra? Berikut reportasenya.
Soni Sandra ditangkap tepat di Hari Pahlawan 10 November tahun lalu saat hendak bepergian di Jalan KDP Kota Kediri.
Dia ditangkap atas laporan sejumlah anak yang menjadi korban pelecehan seksual oleh Sony.
Dalam pemeriksaan polisi akhirnya terungkap Soni Sandra sudah melecehkan setidaknya 58 anak dari umur 14 sampai 17 tahun dan berstatus pelajar serta SMA.
Mereka semua diiming-imingi uang 400 hingga 700 ribu.
Pria 63 tahun ini akhirnya menjalani sidang pertama di Pengadilan Negeri Kediri 4 Januari lalu.
Jaksa mendakwa Sony dengan pasal berlapis Undang-Undang Perlindungan Anak.
Tiap pasalnya menjerat hukuman 15 tahun penjara.
Oleh masyarakat Kediri, sosok Soni Sandra sudah tidak asing.
Jejaknya menancap kuat di kota tahu ini.
Dia pernah menjadi anggota Persik Kediri dan pernah juga menjadi bagian dari skuad timnas junior.

Pengusaha konstruksi ini juga dikenal sebagai orang kuat.
Hubungannya disebut-sebut akrab dengan petinggi Pemkot Kediri.
Dengan bendera PT Triple S, Sony mengerjakan hampir semua proyek fisik di Pemkab Kediri.
Yang paling fenomenal adalah pengerjaan monumen Simpang Lima Gumul.
Monumen senilai 350 miliar rupiah itu sekarang mangkrak.
Tahun 2011, Sony pernah ditetapkan sebagai tersangka oleh Polda Jatim.
Dalam dugaan korupsi Jembatan Brawijaya.
Senilai 66 miliar rupiah, meski akhirnya status itu dicabut kembali oleh polisi.
Meski kerap berhubungan dengan sangkaan hukum.
Sony justru dikenal sebagai warga yang baik oleh lingkungan tempat tinggalnya.
Di Kelurahan Balowerti, Kecamatan Kota Kediri.
Saya sendiri pribadi kalau mengetahui posisi yang bagus seperti itu seakan.
Kan kok ya agak.

Kasian, nyangopo kok terjadi hal semacam itu.
Hari ini Soni Sandra akan menghadapi sidang tuntutan jaksa di Pengadilan Negeri Kota Kediri.
Dia menghadapi dua dakwaan tentang pencabulan anak dengan hukuman maksimal 15 tahun penjara.